Pemiliknya sudah ada, karena dia menghalangi toko, maka diselesaikan dengan secara.

Udah dilarang jangan di sini. Cuman ibunya pergi sholat, kecolongan nih parkir di sini. Dia.
Kontrak sini, Mbak. Nggak tahu dia di mana tinggalnya, itu nggak jelas. Tapi
Namu di sini. Dia ngakunya
Tiduran, mah pulang mabuk gitu kelihatan orang dari lihat rekaman CCTV juga kelihatannya ada ini.
Karena ketiduran bang, gua bertamu di rumah saudara.
Karena nggak tiduran. Sekarang gua udah dapat pelajarannya.
Makanya jadi saya minta maaf sama yang punyanya lah bang gua.
Tapi sudah ada sempat nyari-nyariin telepon atau gimana?
Udah bang, gue nyari ke masjid nih.
Tapi sebelumnya emang nggak tahu bahwa ini apa namanya ada tempat usaha atau seperti apa? Oh.
Sudah diselesaikan oleh Kasipem dan Pak Babinsa.
Sebenarnya tadi tugas kami hanya ingin melakukan penderekan.
Tetapi karena si pemiliknya sudah ada.
Karena dia menghalangi toko, maka diselesaikan dengan secara kekeluargaan.
Jadi kita lakukan persuasif dengan humanis terlebih dahulu.
Dengan surat pernyataan bersama Pak RT tadi.
Bahwa tidak ada diulangi lagi perbuatan parkir di depan toko atau tanah.
Misalkan dari pernyataan itu kalau ada yang parkir lagi?
Tapi mengingat tadi masih bisa disampaikan dengan kekeluargaan.
Maka kita pendahuluan dengan persuasif dan humanis.
Berparkirlah pada tempat yang sudah disediakan.
Atau minimal jika dia memiliki rumah seperti di gagang seperti ini,
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.